Mantan Menko Perekonomian Dorojatun Kuncoro Yakti diperiksa oleh KPK.
Pemanggilan Doroyatun sebagai saksi atas tersangka mantan Kepala BPPN Sarifudin Arsyad Tumenggung.
Dalam kasus penerbitan SKL terhadap Bank Dagang Negara Indonesia sebagai obligor BLBI.
Dorojatun Kuncoro Yakti diperiksa oleh penyidik Komisi Anti Rasuah selama lebih dari 5 jam.
Saat keluar dari gedung KPK, Dorojatun menolak memberikan keterangan pada awak media.
Jubir KPK Febri Diansyah mengaku pemeriksaan Dorojatun oleh penyidik difokuskan pada alur penerbitan surat keterangan lunas bagi BDNI.
Karena sebelumnya, tersangka Sarifudin Arsyad Tumenggung mengatakan tidak ada kesalahan prosedur penerbitan SKL.
Ia sebagai Kepala BPPN mendapat rekomendasi dari Komite Kebijakan Sektor Keuangan yang saat itu dikepalai oleh Dorojatun.